Ratusan rumah di Kampung Kramat, Kelurahan Tanah Baru, Kota Bogor, Jawa Barat, Minggu malam juga terendam banjir.
Banjir melumpuhkan Jalan Raya Tanah Baru, puluhan kendaraan juga mogok.
Hujan ekstrim melanda Kota Bogor pada hari Minggu siang hingga malam.
Bencana banjir, pohon tumbang hingga longsor terjadi di beberapa titik di Kota Bogor.
Banjir juga melumpuhkan Jalan Raya Tanah Baru.
Puluhan sepeda motor mogok usai dipaksa menerobos banjir.
Dari kemarin hujan hari ini cukup deras, dari angin juga yang sangat deras sekali.
Mengakibatkan beberapa titik di Kota Bogor, banjir, pohon tumbang, tanah longsor, dan sebagainya.
Kami dan teman-teman dibantu.
Relawan dan komunitas sedang melakukan evakuasi beberapa titik.
Di Bogor saat ini lebih banyak sekali kejadian.
Upaya bencana kami beberapa tim dibagi beberapa titik untuk melakukan evakuasi banjir, pohon tumbang, dan tanah longsor.